Membawa ayah pulang. Dia masih perlu perawatan.
Kalau kamu tetap ngotot, itu sangat membahayakan jiwanya. Kamu
tapi setelah anak bapak menyerahkan ayah tasya kepada kamu
Baik. Tapi kamu nggak pernah mau dengerin omongan Papa. Bapak nggak usah
Pak. Hah? Kita pasti akan ngebebasin Bapak. Tapi setelah anak Bapak menyerahkan ayahnya Tasya kepada kami. Tristan, dia nunggu di sini.
Tiba-tiba dia ada.
Terus waktu gua nganterin lo pulang,
Sekarang giliran gue dikeroyokin.
Semua pasti akan baik-baik aja.
Dan papa kamu di sini aman.
Yang punya klinik ini.
Maaf kalau aku tadi ketiduran.
Tasya, tadi aku udah ngomong banyak sama dokter.
Papa kamu itu baik-baik aja.
Jadi kamu nggak perlu khawatir.
Yang perlu kamu lakuin sekarang,
Kamu minta yang terbaik buat papa kamu.
Dan kamu harus tenang.
Kalau kamu ngerasa.
Aku ganggu kamu di sini.
Tapi kalau ada apa-apa kamu hubungin aku ya.
Makasih buat semuanya ya.
Tasya, kamu nggak perlu berterima kasih sama aku.
Aku ngelakuin ini semua itu ikhlas.
Hitung-hitung kan bantu calon mertua.
Mau apa kamu lepasin?
Kasih tahu nggak lo?
Aku kan sudah bilang.
Ya, sesuai perjanjian aja.
Kamu nggak baca catatan yang aku tinggalin buat kamu di rumah kamu? Hmm?
Ayah Tasya untuk ayah kamu.
Ya kan gue udah kasih tahu sama kalian mereka ada di mana.
Mereka nggak ada di tempat itu, Randy.
Makanya sebaiknya kamu bantu aku cari mereka.
Ya kalau enggak,
Kalau enggak ya, ayah kamu yang akan bayar semuanya.
Gue bener-bener nggak tahu lagi Tasya ada di mana.
Terus gue harus gimana nih?
Mereka nggak ada di tempat itu, Randy.
Makanya sebaiknya kamu bantu aku cari mereka.
Ya kalau enggak,
Kamu baik-baik aja.
Gue baik-baik.
Dan gak tau gimana pokoknya tiba-tiba ada Tristan.
Terus dia langsung bawa ayah ke klinik temannya dia.
Karena dia bilang ayah butuh perawatan.
Aku sekarang ada di klinik Asri di daerah Senopati.
Sya, lo harus hati-hati.
Tristan tuh sengaja ngedeketin lu.
Lu tunggu gue jemput lu sekarang, oke?
Orang kayaknya. Sepi rumahnya. Nggak ada orang. Apaan sih? Kamu pikir kamu pintar dengan sudah membohongin.

Dokter, ayah saya itu udah nggak apa-apa. Dia udah nggak butuh perawatan lagi.
Jadi saya mau bawa dia pulang.
Maaf, Mbak. Pak Mahendra masih membutuhkan perawatan dan pengawasan.
Jadi saya tidak akan membiarkan Anda membawa dia pulang.
Dok, pokoknya saya akan bawa ayah saya pergi.
Dia udah nggak aman di sini.
Aku
ayah udah keluar
dokter saya bener bener harus bawa
Ayah saya pergi.
Saya harus bawa ayah pergi sebelum orang-orangnya.
saya pasti bangun makasih fresh

Saya tetap tidak mengizinkan kamu membawa ayah pulang.
Dia masih perlu perawatan.
Kalau kamu tetap ngotot.
Itu sangat membahayakan jiwanya.
Kamu tidak perlu khawatir.
Klinik ini sudah menambah personil keamanan.
Jadi saya kira ayah kamu cukup aman di sini.
Saya akan tetap bawa ayah saya pergi apa pun resikonya.
Ini punya kamu bukan?
Saya nggak akan ngebiarin kamu.
Bahwa papanya Tasya ada di sini.
Lo denger ya?
Gue harus selamatin bokap gue.
Dan gue akan ngelakuin apa aja untuk ngedapetin itu.
Tapi saya juga akan ngelakuin apa pun.
Untuk lindungin papanya Tasya.
Dan saya nggak ngebiarin kamu.
untuk membawa papanya tasya